3 bulan, 3 kasus mutilasi terjadi.
9 Desember 2022, warga Kampung Buaran, Desa Lambangsari,
Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, geger setelah polisi menemukan potongan tubuh manusia.
Di sebuah kamar kontrakan.
Korbannya adalah perempuan bernama Angela.
Dengan pelaku seorang pria bernama Eki yang sebelumnya dilaporkan hilang oleh istri sendiri.
Dari hasil penyelidikan polisi, motif Eki membunuh adalah terdesak diminta menikahi korban.
Dan ingin menguasai harta korban.
Maret 2023, warga desa Singabansa, Tenjo, Kabupaten Bogor,
Terkejut melihat jasad manusia tanpa kaki dan kepala.
Di dalam sebuah koper merah di pinggir jalan.
Hanya selang 2 hari, yakni pada 17 Maret.
Polisi menangkap tersangka pelaku berinisial DA di Yogyakarta.
Dari hasil pemeriksaan polisi,
Tersangka DA memiliki hubungan asmara sejenis dengan korban berinisial R.
Dan tinggal bersama di sebuah apartemen di Kota Tangerang.
Motifnya adalah sakit hati karena dipaksa berhubungan intim dengan korban.
Jenazah korban berinisial R kini berada di RS Polri Kramat Jati.
Hasil pemeriksaan sementara, R diduga dimutilasi oleh pelaku DA.
Lantaran menolak permintaan berhubungan intim.
Tidak berselang lama setelah kasus mutilasi Bogor.
Kasus serupa kembali terjadi di Sleman, Yogyakarta.
Minggu 19 Maret, jasad seorang perempuan ditemukan terpotong.
Di sebuah penginapan di wilayah Sleman.
Belakangan identitas korban terungkap.
Yakni perempuan berinisial A, seorang ibu tunggal dengan dua anak.
Hanya selang 2 hari sejak jasad korban ditemukan,
Pada Selasa 21 Maret, tersangka pelaku ditangkap di rumah saudaranya.
Di wilayah Temanggung, Jawa Tengah.
Polisi, pembunuhan mutilasi ini terbilang sadis.
Jasad korban dimutilasi menjadi puluhan bagian.
Korban itu dipotong tiga bagian besar.
Yaitu bagian tubuh dan bagian kedua kaki.
Dan juga ada beberapa potongan lain.
Yaitu 62 potongan.
Termasuk salah satu kaki yang sampai kelihatan tulang.
Deretan pembunuhan disertai mutilasi tentu mencengangkan publik.
Masyarakat tentu bertanya bagaimana kasus ini bisa terulang dalam waktu dekat.
Guru Besar Kriminologi Universitas Indonesia Adrianus Meliala mengatakan.
Ada sejumlah alasan pelaku pembunuhan memutilasi korban.
Salah satunya adalah ingin menghilangkan identitas korban.
Agar aksi kejahatannya tidak terungkap.
Namun, mengapa para pelaku menempuh cara mutilasi?
Adrianus menyebut ada perbuatan mencontoh dalam tindak kejahatan.

Pemberitaan misalnya dengan cara tidak memberitakan secara teknis.
Bagaimana mutilasi terjadi. Ya.
Lalu dengan apa?
Demikian juga menghasilkan irisan di mana.
Itu kan sudah terlalu teknis dan.
Saya kira nggak ada yang dikejar ya dengan pemberitaan sedalam itu.
Selain daripada nanti bisa menjadi satu imajinasi.
Bagi orang-orang berikut yang untuk melakukan hal yang kurang lebih sama begitu.
Menambahkan, kriminolog Universitas Padjadjaran Unpad menyebut
Para pelaku pembunuhan mutilasi biasanya adalah orang yang dekat dengan korban.
Karena kedekatan inilah yang membuat pelaku panik sehingga menempuh cara mutilasi.
Untuk menghilangkan jejak kejahatannya.
Apakah dasarnya karena motifnya karena ekonomi misalnya.
Ataukah karena kekuasaan?
Ataukah karena percintaan dan hubungan sosial lainnya.
Nah, di kita kebanyakan sih berkaitan.
Dengan masalah yang hubungan sosial.
Rasa benci, dendam, dan segala macamnya.
Ekonomi ada, yang terakhir juga ada ya.
Meski para pelaku pembunuhan mutilasi ingin menghilangkan jejak kejahatan mereka,
Tidak ada kejahatan yang sempurna.
Ini juga terbukti di antara kasus yang ada.
Polisi tidak membutuhkan waktu lama untuk mengungkap pelaku.
Terlebih para pelaku pembunuhan mutilasi adalah orang terdekat.